Puluhan anggota Paguyuban Tunggal Rahayu asal Cisewu, Garut, Jawa Barat mengundurkan diri.
Mereka menyerahkan bukti pengunduran diri berupa tulisan bermaterai 6.000.
Bukti ini diserahkan langsung pada pemerintah desa hingga Kecamatan Cisewu.
Dari pengakuan mantan anggota, paguyuban ini disinyalir melakukan penipuan bermotif ekonomi.
Mereka dimintai menyetor uang Rp100.000 untuk kartu identitas hingga Rp600.000 untuk sertifikat jaminan keuangan.
Sertifikat ini diklaim bisa membantu keuangan saat alami krisis ekonomi.
Saya sudah tidak sepaham dengan jalan pemikiran yang ada di paguyuban.
Saya sudah tidak mengerti dengan hati nurani saya gitu, Pak.
Paguyuban Tunggal Rahayu di Kecamatan Cisewu, Garut, Jawa Barat menuai polemik.
Setelah mengubah lambang burung Garuda dan mencetak uang sendiri.
Gerakan paguyuban ini diduga melakukan penistaan agama karena mengubah kalimat Bismillah dengan menambah Al-Bismillah.
Ini ada dasar yang memang dipropagandakan oleh paguyuban itu.
Ya, adanya lambang burung Garuda yang mirip dengan lambang negara.
Kemudian ada kalam ilahi, Bismillah ya, yang diawali dengan huruf alif lam sehingga dibaca menjadi al bismillah.
Nah, itu yang sama sekali memang sangat meresahkan.
Gerakan ini juga terindikasi berupa
Membentuk negara dan pemerintahan dalam negara.
Sejauh ini pihak Kesbangpol Garut menemukan fakta.
Pengikut paguyuban berada di beberapa kecamatan di Garut.
Anggotanya juga ternyata diidentifikasi berada di kabupaten lain, mulai Tasikmalaya dan Majalengka.
Hingga kini keberadaan pemimpin Paguyuban Tunggal Rahayu masih belum diketahui.
Deden Rahadian, Garut, Jawa Barat.